Badan Reserse Kriminal Polri kembali memanggil promotor konser musik Coldplay.
PK Entertainment terkait maraknya kasus penipuan jual beli tiket.
Bareskrim sebelumnya pada Rabu 24 Mei telah memanggil dua orang dari PK Entertainment.
Untuk dimintai keterangan perihal mekanisme penjualan tiket.
Polisi memastikan bahwa PK Entertainment tidak terlibat kasus penipuan.
Yang marak terjadi sejak penjualan tiket konser Coldplay dibuka 17 hingga 19 Mei.
Bareskrim mencatat total kerugian yang dilaporkan korban penipuan ke Polda Metro Jaya.
Mencapai 265 juta rupiah.
Selanjutnya pada Rabu 31 Mei, Bareskrim akan memanggil vendor penjual tiket konser Coldplay.
Loket.com untuk dimintai keterangan terkait mekanisme penjualan tiket.
Dan perlu diketahui bahwa masing-masing kejadian, masing-masing kasus tidak ada kaitannya atau.
Mereka bukan merupakan jaringan.
Bukan merupakan jaringan.
Ini adalah oknum yang memanfaatkan situasi di mana masyarakat berbondong-bondong mencari tiket yang sudah terjual.